Sementara itu, Ketua Komisi 8 DPR RI Yandri Susanto mengimbau masyarakat teliti dan jujur dalam menyembelih hewan kurban tengah wabah penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Ia juga meminta agar perbedaan Hari Raya Idul Adha antara Muhammadiyah dan ketetapan Kementerian Agama tidak diperdebatkan hingga menimbulkan perpecahan.
Semua pihak harus jujur, harus benar-benar teliti, baik itu penyedia hewan kurban maupun konsumen dalam arti ini umat Islam yang akan membeli hewan kurban itu.
Untuk memastikan bahwa hewan kurban yang disajikan di hari yang baik itu, apalagi akan dibagikan kepada yang berhak menerima.
Mohon kiranya untuk ada kejujuran bahwa hewan yang dikurbankan itu adalah hewan yang sehat.